Pulang sama Alden. Mending lo gak usah deket-deket deh sama dia. Lo itu kenapa sih?
Selalu aja ngelarang gue ini itu. Apa kurang puas dengan
Apa yang lo dapetin selama ini? Ya.
Ini tuh demi kebaikan lo. Apa baiknya buat gue sih?
Kak, lo gak mau kan ada cowok seganteng Alden deketin gue? Yang lo mau itu gue kuper sama mamanya dan gak ada satupun cowok yang deketin.
Maaf, Kak. Aku nggak apa-apa. Lan, Lan!
Tina tuh kenapa sih jahat banget sama gue?
Kenapa ada manusia sejahat itu di dunia ini?
Kenapa dia tega ngelakuin hal ini ke gue?
Salah apa sih sama dia?
Gue tahu emang gue gak ada apa-apanya dibanding sama Kak Fanya.
Gak selalu gue harus dibanding-bandingin kan?
Udah gede masih nangis.
Omongan orang gak usah didengerin.
Jadi diri sendiri aja.
Heh, ngapain lo di situ?
Gue seneng aja nyantai di pohon ini.
Soalnya dari atas pohon ini, gue bisa ngelihat semua kejadian di sekolah ini.
Termasuk lu, nangis di bawah pohon.
Nyesel gue nangis di bawah pohon ini.
Nah, itu lu tahu.
Udah gede, malu sama seragam.
Muka lu juga makin jelek ya.
Tapi kalau gue boleh jujur.
Terus tahu kalau lu adik kakak sama dia.
Dan emang bener sih kata anak-anak sekolah.
Lu lebih jelek daripada Vanya.
Ih, dasar cowok nyebelin, cowok bawel.
Sekarang lo jadi terkenal di sekolah ini.
Jauh lebih terkenal dari kakak lo tuh si Fanya.
Padahal kan dia jauh lebih keren daripada lo.
Lo kenapa sih jahat banget sama gue?
Asal lo tuh ya.
vino yang gebetan juga
vino yang jahat banget
Vino yang gebetannya Princess.
Sumpah ya, gue itu gak pernah deketin Vino.
Cowok nyebelin gak peka kayak gitu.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
Lihat aja ya, sampai lo ngedeketin Vino.
Pokoknya lihat aja.
Kutu busuk.
Lo pikir gue takut sama lo?
Lo sampai berani nyerang gue.
Gue bakal laporin ke kepala sekolah.
Berani lo nyentuh Gina, gue bakalan serang.
Aduh.
Aduh, gimana?
Aduh, aduh, aduh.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
Soalnya mirip sih.
Asal lo tau ya, gue gak suka kalau lo ngebully adik gue.
Jadi kalau sampai gue tahu lo masih ngebully juga.
Ih, emangnya lo gak malu apa punya adik kayak gitu?
Gue aja yang saudaranya malu.
Eh, emangnya gue saudaraan?
Enggak ding.
Lo gak ngerti ya apa yang gue omongin tadi?
On. Ah, kenapa lu pulang-pulang ngamuk kayak banteng geruduk?
Ini semua tuh gara-gara Nya.
Kenapa Nya yang salah?
Ini semua tuh gara-gara Nya ngasih tau ke Gina.
Kalau Nadia itu adiknya Kak Fanya.
Tadi jadi celah satu sekolahan ya.
Nadia tuh malu.
Padahal Asna ngaji dari kecil.
Dia udah sengaja nutup-nutupin rahasia ini.
Dia tuh capeknya dibanding-bandingin terus sama Kak Fanya.
Buat gue, lo berdua itu sama.
Jelas-jelas udah beda.
Kak Fanya tuh lebih cantik, lebih modis.
Kayak begini.
Waalaikumsalam. Nya, Nadia udah nyampe?
Udah, no baru aja masuk.
Van, Nya udah dengar semua dari Nadia.
Fanya ngerti.
Nadia nggak salah kok.

Kenapa sih bukan gue aja yang jadi Vanya?
Ngapain lo duduk sendiri di sini?
Gak apa-apa, iseng aja kok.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
Pasti punya kekurangan sama kelebihannya sendiri.
Dan kelebihan lo itu ya.
Yang dipunyain Vanya.
Gue punya kelebihan.
Thanks banget ya, Kak.
Lo udah ngertiin gue banget.
Ntar pulang sekolah gue anterin pulang ya.
Sekalian gue jelasin tugas.
Udah berhasil selanjutnya. Kak Aldo mau nganterin aku pulang.
Aku mau, Kak. Makasih ya. Iya.
Yaudah, nanti gue tunggu depan sekolah ya.
gue cabut ya
Oh iya.
Udah mau nganterin gue.
Jangan lupa ya.
Tugas fotografi nanti ya.
Gue pergi ya.
Aku juga ternyata si Nadia.
Ya ampun, Nat.
Sumringah bener kayaknya tampang lo.
Kemarin aja lu cemberut aja.
Eh, siapa tuh? Coba dulu ya.
Bukan, orang cuma temen doang.
Lo tuh ya kayak bukan amanya lo aja.
Kenapa baru pulang?
Bukan urusan lo.
Van, Van.
Tadi Nadia diantar sama cowok.
Lo kenal sama dia?
Enggak.
Kagak kenal ya?
Nyak tanya dia dulu ya.
Gue denger darinya, lo kemarin diantar pulang sama Alden.
Mending lo gak usah deket-deket deh sama dia.
Lo itu kenapa sih selalu aja ngelarang gue ini itu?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
Ya ini tuh demi kebaikan lo.
Apa baiknya buat gue sih, Kak?
Lo gak mau kan ada cowok seganteng Alden deketin gue?
Yang lo mau itu gue kuper sama Mei dan gak ada satupun cowok yang deketin gue.
Kenapa sih lo? Kenapa lo selalu...
Punya pemikiran jelek tentang gue.
Lo tuh gak tahu siapa Alden. Daripada lo nyesel.
Gue bakalan lebih nyesel kalau gue dengerin kata-kata lo saat ini.
Lihat apa yang lo perbuat.
Padahal lo gak bisa pakai kamera handphone kan?